Perancang muda asal Surabaya berhasil tampil di kancah internasional.
Dengan 10 busana andalannya, Xiao Fan tampil di Paris Runway Show Prancis.
Bagaimana nuansa glamor gaunnya? Berikut liputannya.
Desainer muda kenamaan asal Surabaya, Xiaofen,
Tak menyangka dirinya akan tampil pada ajang bergengsi Paris Runway Show pada 1 Oktober lalu.
Kesempatan ini merupakan anugerah baginya setelah berhasil mengalahkan gagasan desainer internasional lainnya.
Selain menjadi ajang bergengsi, Paris Runway Show menjadi ajang eksplorasi ide-ide kreatifnya di bidang perancang busana.
Bahkan Xiaofan mengklaim dirinya sempat menolak undangan dari pentas internasional lain.
Seperti London Fashion Week, New York Fashion Week, dan sebuah kontes busana di Timur Tengah.
Dalam ajang ini, Shofen menampilkan 10 busana andalannya.
Bertajuk Radiant Collection. Semuanya bertema tentang benda-benda ruang angkasa seperti bintang dan meteor.
Inspirasinya untuk menggambarkan keindahan langit di malam hari.
Selain berbahan kualitas tinggi, Shofen mengaplikasikan rancangannya dengan sentuhan ornamen detail bertema benda angkasa.
Saya terinspirasi dari keindahan langit pada malam hari.
Jadi ada bintang, meteor, kembang api.
Juga ada hujan.
Dan semua benda yang ada di langit. Tak heran, lenggak-lenggok model cantik dengan gaun pesta.
Bertema hujan meteor mampu memukau para pecinta fashion dunia. Saya adalah salah satu model yang
Sangat bangga bisa memperagakan salah satu desain bajunya. Dari segi tema, ini mengangkat Radiant.
Collection, di mana temanya itu dari benda-benda langit, benda-benda angkasa, semuanya ada di sini.
Paris Runway Show merupakan ajang yang digelar oleh agensi Oxford Fashion Studio yang
Memamerkan karya unik, otentik, dan baru dari desainer dunia. Lukman Rozak, Surabaya. Telinga.
Gatal? Telinga kotor? Jangan dikorek.